Hukum berdasarkan data dokumen yang kita berikan kepada Bareskrim.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo mendukung pengusutan kasus hoax surat suara tercoblos. Tjahjo meminta
Bareskrim juga mengusut penyebaran fitnah penyusupan 31 juta daftar pemilih tetap.
Merebaknya kasus penyebaran hoax surat suara tercoblos dan penyusupan 31 juta DPT.
Membuat gerah Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Tjahjo mendukung upaya yang dilakukan oleh Bareskrim untuk mengusut tuntas kasus hoax dan pelaku penyebaran fitnah. Saya sebagai pemerintah tadi siang menemui Kabareskrim, intinya mendukung langkah-langkah KPU. Di samping ada dua masalah yang kami juga mintakan menelusuri siapa yang selalu menyebarkan.
Menyebarkan berita penyusupan 31 juta DPT, itu juga fitnah.
Satu pun nggak ada. Dan sudah nggak bisa sistemnya untuk menambah satu, apalagi menambah 31 juta.
Ini yang kami sudah minta, termasuk ketiga juga minta kepada pihak kepolisian.
Mengusut tuntas siapa-siapa yang menyebarkan berita-berita fitnah yang menyangkut lambang negara.
Khususnya Pak Jokowi sebagai presiden. Komisi Pemberantasan Korupsi memanggil tiga staf Kemenpora terkait kasus dugaan suap dana hibah dari Kemenpora kepada Komite Olahraga Nasional Indonesia atau KONI.